Ya, semasa menjabat sebagai Hakim Agung, sosok Artidjo Alkostar dikenal sebagai hakim yang keras terhadap koruptor.
Nyali Artijo pun tidak ciut menghadapi nama-nama besar termasuk saat mengadili penguasa Orde Baru, mantan Presiden Soeharto.
Lalu seperti apa sosok Artijo Alkostar yang tidak banyak diketahui oleh publik luas?
Untuk menggalinya sudah hadir lewat sambungan Zoom, mantan Ketua Komisi Yudisial periode 2005-2010, Busyro Mukodas.
Selamat malam Pak Bushro.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Puguh Windrawan, penulis buku biografi Artijo Alkostar.
Selamat malam, Mas Puguh.
Selamat malam Mbak Eva, selamat malam Pak Busro.
Dua-duanya bergabung dari Yogyakarta begitu ya. Tadi sempat menghadiri pemakaman begitu.
Baik, sekarang saya ke Pak Bushro dulu.
Pak Bushro, almarhum ini dikenal sebagai seseorang yang berintegritas dan juga algojo koruptor.
Sejauh yang Pak Busyro kenal,
Apa yang kemudian membuat jiwa almarhum ini memiliki integritas yang begitu tinggi?
Pertama, tidak lepas dari faktor genetik keluarganya.
Keluarga yang saleh di Situbondo, keluarga yang amat sederhana.
Dan kemudian yang kedua tidak lepas dari proses pendidikan yang almarhum terima.
Di antaranya pendidikan di Fakultas Hukum Universitas Islam Indonesia.
Satu kampus dengan beliau.
Nah, pendidikan di UI itu pendidikan yang sejak dulu terutama sampai sekarang.
Silakan Pak Bushro.
Pendidikan yang sangat pengaruh kepada Pak Artijo Alkostar dan juga yang lain, yaitu pendidikan yang mencerminkan academic freedom.
Yang ketiga, tidak ada feodalisme akademik di kampus.
Suasana kampus sangat demokratis.
Itu membentuk pribadi Artijo yang kemudian memiliki militansi yang dibalut dengan kekuatan akademis dan aktivisme sosial yang sangat terukur.
Dengan pribadi yang taat, yang soleh, dan sederhana.
Dan itu karenanya mempengaruhi pembentukan karakter dari almarhum.
Sehingga perlu saya tegaskan di sini karena banyak yang belum tahu.
Pak Artijo itu menjadi hakim agung di jalur non karier.
Bukan hakim karier.
Dan tidak melalui
Tapi diminta pemerintah melalui Menteri Seknek untuk ikut mendaftar.
Nah, kemudian Fakultas Hukum UII termasuk saya dan teman-teman ikut mengurus pendaftaran beliau.
Ke proses-proses seleksi secara ketat dan transparan waktu itu.
Dan ternyata lolos.
Di situlah awal Pak Artijo berhikmat.
Kita sumbangkan dari.
UII ke Mahkamah Agung demi perwujudan penegakan hukum dan keadilan di Indonesia.
Artinya jalur yang ditempuh memang tidak biasa dan tidak umum begitu ya.
Dan memang lingkungan, baik lingkungan rumah maupun lingkungan pendidikan yang memberikan begitu banyak pengaruh terhadap integritas dari almarhum Pak Artijo begitu ya.
Saya ke Mas Pugu.
Mas Puguh, pada saat Anda menulis biografi Pak Artijo,
Kesan apa yang kemudian
Kemudian Anda tangkap mengenai integritas dari almarhum?
Pak Artijo dikenal orang yang sebagai orang konsisten.
Jadi selama saya kemudian mewawancarai begitu, sudah berkomunikasi dengan beliau almarhum begitu.
Kesan kekonsistenan ini tidak pernah hilang.
Jadi itu yang pertama.
Yang kedua, dia teguh pendirian.
Jadi kalau sudah punya kemauan gitu, dia akan selalu berada pada jalur itu.
Jadi memang saya sepakat dengan apa yang diutarakan Pak Busro.
Bahwa pertama memang Pak Artijo ini dibangun oleh suasana kampus yang egaliter, demokratis begitu.
Namun pada ketika kemudian.
Pak Artijo mana?
Karena dia merasa bahwa hakim agung itu adalah tugas yang paling mulia.
Dia meruqyah.
Dan pada waktu itu tahun 2000 kita tahu persis bahwa memang institusi Mahkamah Agung itu kan terpuruk citranya gitu.
Masuknya Pak Artijo ke institusi tersebut tidak bisa memberikan harapan.
Dimulai dekade itulah.
Pak Artijo agak menutup diri dengan beberapa orang.
Karena memang tugasnya ada di situ.
Jadi dia hakim agung memang harus sendiri.
Dalam artian mencoba untuk tidak lagi berkomunikasi seperti dahulu gitu.
Dalam konteks pergaulan.
Jadi menjaga integritas supaya tidak terjadi konflik of interest begitu ya kurang lebih, Mas Puguh.
Itu poinnya di situ.
Oke, kalau tadi Pak Busyro sempat mengatakan ada hal yang mungkin tidak diketahui oleh halayak umum.
Mengenai bagaimana kemudian almarhum terpilih menjadi salah satu hakim agung.
Adakah di saat Anda menulis biografi hal-hal yang mungkin publik belum terlalu banyak tahu soal sosok almarhum Artijo ini?
Ini menarik karena pribadi Pak Artijo itu sebenarnya orang yang apa namanya.
Enak untuk diajak ngomong gitu.
Kalau apa, saya sempat wawancara dengan yang mungkin yang belum paham gitu, belum tahu, terutama ada beberapa momen-momen tertentu yang sebenarnya lucu.
Waktu Pak Busro muda misalkan, sama-sama dosen muda di waktu itu di Fakultas Hukum UI.
Bagaimana kemudian Pak Busro apa namanya.
Coba untuk apa?
Waktu itu dengan Pak.
Suparman Marzuki waktu itu yang pernah berada di Komisi Yudisial juga waktu itu.
Pernah mencoba ketemu Pak Busro, ngomong dan segala macam soal apakah Pak Artijo sudah punya pacar atau belum dan segala macam segala macam.
Itu apa momen-momen yang sangat lucu sebenarnya, yang sangat manusiawi dari seorang Jo gitu.
Jadi mungkin Pak Busro kalau ingat ini juga akan tertawa-tawa gitu.
Jadi dibalik.
Agak apa sebagai seorang manusia.
Baik, jadi dibalik ke integritas dan juga mungkin julukan sebagai Algojo koruptor ini ada sisi-sisi humoris begitu ya, kurang lebih seperti itu Pak Busyro.
Oh iya, humoris proporsional, rasional, dan selektif.
Tidak, maaf, tidak kampungan gitu ya.
Integritasnya sebagai dosen itu selalu tampak.
Juga membangun relasi, tapi itu ketat sekali. Bahkan kepada saya, itu waktu saya sudah diamanati sebagai pimpinan, salah satu pimpinan di Komisi Yudisial.
Suatu saat bertemu di hari Sabtu di Jakarta itu, sedang melihat-lihat buku lah di toko Gunung Agung di Jalan Kwitang sampai waktu jam 12 saat.
Makan siang di kantin di bawah.
Di toko Gunung Agung itu. Tapi beliau menolak.
Pagi yang ngajak ini saya kapasitas sebagai dosen.
Satu kampus yang saya adik kelasnya. Tapi Pak Artijo menolak karena saya sebagai ketua Komisi Yudisial, Pak Artijo sebagai hakim agung.
Nah, di situlah saya melihat sosok sahabat saya itu proporsional.
Relationship-nya bagus, tetapi pada saat yang secara proporsional dia harus menjaga integritasnya, diutamakan integritas.
Nah, pelajaran moral yang sangat tinggi ini bisa kita petik dalam dunia perpolitikan sekarang ini sangat.
Kental nepotismenya, perkoncoannya, nepotisme berbasis keluarga.
Menunjukkan itu sampai akhir hayatnya.
Gitu. Ini pelajaran moral yang mempunyai memiliki.
Dimensi kenegaraan yang tinggi.
Iya, selain kemudian menjaga begitu kuat integritasnya juga, apakah kemudian ini akhirnya berujung pada gaya hidup sederhana almarhum Artidjo?
Oh betul, betul itu kesimpulan yang.
Betul sekali itu. Ya, tepat sekali.
Luar biasa pribadi Pak Artijo itu.
Sederhananya itu bermakna ganda gitu ya.
Banyak dimensi kesahajaannya itu bukan bergaya saja, tapi dibalik itu kemudian menimbun kekayaan sama sekali tidak.
Rumahnya satu-satunya di Sidoarjo.
Amat sangat sederhana dan kekayaannya berupa mobil tua, tapi deretan apa namanya sejumlah buku, jurnal, koran-koran itu menjadi kekayaan beliau dan membentuk karakter beliau begitu.
Jadi kekayaannya bukan kekayaan materi begitu ya, lebih substansif, kekayaan ilmu dan pengalaman, kurang lebih seperti itu ya Pak Busyro.
Betul sekali, dan itu mempunyai nilai makna kenegaraan yang.
Kalau Mahkamah Agung bisa memetik itu kemudian dilembagakan di proses-proses leadership training course untuk para hakim se-Indonesia.
Oh, itu Masya Allah itu.
Luar biasa dan kami semua siap untuk andaikan ada agenda seperti ini di Mahkamah Agung, tentu untuk kepentingan kebangsaan, penegakan hukum.
Ini agenda bersama yang kami ikut siap.
Untuk mengembangkan lebih lanjut begitu.
Kita harapkan semoga bisa terwujud harapan itu ya Pak Busyro.
Kalau Mas Puguh, bagaimana kemudian memotret sosok kesederhanaan seorang Artijo Alkostar?
Beliau itu kalau misalkan pulang dari mana?
Dari bekerja di waktu hakim agung.
Ketika dia akan misalkan makan, itu makanannya itu sangat sederhana gitu.
Bungkusan makanan yang ya, layaknya bungkusan biasa.
Kemudian menenteng tas kresek gitu yang isinya adalah roti-roti dari roti-roti kecil gitu untuk dia konsumsi mungkin di malam hari untuk sambil baca apa gitu, buku dan segala macam.
Ya, sebenarnya.
jangan terlalu banyak
Sangat.
Jadi itu yang bisa terlihat.
Kemudian ruang kerjanya begitu ya.
Tidak ada selain tumpukan-tumpukan buku gitu, tidak ada yang lain.
Juga di apartemennya mungkin waktu almarhum ini di Mahkamah Agung.
Yang ada hanya tumpukan koran, buku, segala macam.
Barang-barang yang mungkin kita bisa kelihatan mewah gitu.
Tidak nampak.
Hmm.
Mayoritas buku koran yang bisa kita lihat.
Dan itu adalah kekayaan almarhum Artijo Alkostar begitu ya, kurang lebih.
Yang kemudian menjadi pertanyaan adalah Pak Artijo ini sempat kemudian menepi dari dunia hukum, lalu akhirnya memutuskan untuk bergabung menjadi anggota Dewan Pengawas KPK.
Dan Mas Pugu tahu ceritanya tentunya ya.
Tapi kita akan bahas setelah jeda berikut ini, CNN Indonesia Newscast.